Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Apa kabar pemirsa?
Alhamdulillah, bersyukur yang banyak kita berada di bulan yang penuh rahmat dan barokah.
Bayangkan bahagia perasaan orang-orang yang 10 hari tidak mandi ketemu danau.
Pasti ingin berenang membersihkan diri.
Begitu juga orang yang penuh dengan noda dan dosa.
Tiba-tiba ketemu bulan Ramadan.
Pasti hatinya bahagia dan gembira.
Oke, sekarang kita akan lanjutkan tentang pembahasan.
Bagaimana kita menjadi orang-orang yang mulia dengan Asmaul Husna?
Siapa? Masih ingat?
Masih ingat siapa dia?
Dia adalah seorang polisi.
Yang memiliki pekerjaan tambahan sebagai seorang pemulung.
Mungkin orang mengatakan pemulung adalah pekerjaan rendah.
Tapi ternyata Bripka Seladi justru diangkat tinggi-tinggi di Indonesia.
Mendapatkan penghargaan yang mulia.
Hingga ia dijadikan ikon.
Menjadi polisi yang jujur.
Setelah Pak Hoegeng.
Justru ketika seseorang melakukan pekerjaan yang nampaknya hina,
Berarti kejujuran lebih tinggi dari kekayaan.
Ada juga kejadian.
Seseorang oknum di Papua.
Yang punya uang begitu banyak.
Bukan lagi ratusan miliar hingga triliun.

Yang satu ingin harta malah masuk penjara.
Yang satu menjadi pemulung.
Malah diangkat derajatnya.
Lihat, ada sebuah keseimbangan yang harus kita perhatikan.
Ketika kita melakukan perbuatan yang nampak hina di hadapan manusia.
Seperti Pak Seladi.
Tetapi ketika beliau mengangkat kejujuran di angka

Tetapi ketika seseorang memiliki harta ratusan miliar hingga triliun.
Dengan cara yang tidak benar justru dijatuhkan.
Dunia seperti keseimbangan.
Inilah bukti adanya kekuatan yang menjaga alam.
Dialah Allah Al-Khafid.
Dialah Allah Ar-Rafi.
Yang maha merendahkan sekaligus maha meninggikan.
Terbukti bahwa alam semesta terjaga.
Melalui sistem yang luar biasa.
yang luar biasa
Yang harus kita baca.
Bukan hanya dibaca dengan mata.
Bukan hanya dibaca dengan telinga.
Tetapi dirasakan oleh hati.
Hadapkanlah wajahmu dengan mantap kepada fitrah yang telah Dia tetapkan.
Tak dapat diubah-ubah fitrah itu.
Itulah jalan yang benar.
Tapi banyak orang yang tidak tahu.
Maka siapa saja yang menjaga sifat-sifat kemuliaan.
Asmaul Husna.
Maka Allah akan angkat setinggi-tingginya.
Tapi bagi siapa yang melawan sifat Asmaul Husna.
Seperti tidak jujur, tidak damai, tidak setia.
Tidak menjaga persatuan, tidak sabar, tidak syukur.
Itulah Allah Al-Khafid.
Yang merendahkan orang-orang yang membuat perbuatan di luar ketentuan fitrah.
Dan ditinggikan orang-orang yang menjaga asma Allah.
Baca dengan nama Tuhan.
Yang menciptakan manusia dari segumpal darah.
Tuhanmu yang Maha Pemurah.
Yang mengajar manusia dengan perantaraan kalam.
Yang mengajar manusia apa yang tidak diketahui.
Berjalanlah engkau ke muka bumi.
Bukankah engkau punya mata dengan itu kau melihat?
Bukankah engkau punya telinga, dengan itu kau mendengar?
Sungguh bukan mata yang buta.
Hati di dalam dada.
Inilah hukum ketetapan energi.
Hukum ketetapan Asmaul Husna.
Mari, di waktu yang begitu indah ini.
Kita renungkan sejenak.
Kita rundukkan wajah kita.
Kita lihat ke dalam.
Dan kemudian rasa
Perjalanan hidup yang sudah kita lalui.
Berapa banyak kita melakukan perbuatan.
Yang kita anggap mulia di hadapan manusia.
Padahal nista di hadapan makhluk-makhluk langit.
Berapa banyak kita melakukan perbuatan yang nampak hina.
Di muka bumi.
Mengerjakan pekerjaan yang rendah.
Ditinggikan oleh Allah Ar-Rafi.
Di sisi Allah.
Agar kita faham.
Allahumma ya Allah ya Rafi.
Yang Maha Meninggikan.
Allahumma ya Allah ya Khafid.
Yang maha merendahkan.
Tinggikanlah derajat kami dengan kemuliaan asma-Mu.
Dan rendahkanlah nafsu-nafsu.
Yang membelenggu kami.
Hingga kami berada pada jalan yang lurus.
Jalan yang Kau ridhoi.
Jalan yang Kau berkahi.
Dan jalan yang Kau rahmati.
Dan biarkanlah kami.
Senantiasa berada pada jalanmu.
Kabulkan ya Rob.
Fid dunya hasanah.